Saudara-saudara, ini beberapa hal yang saya ingin sampaikan.
Tentu kalau saudara bicara mengenai tujuan kami, ya, tentu kami ingin memenangkan. Ya.
Seperti pada Pilpres, ya, karena kami yakin kita punya dukungan pemilih yang cukup banyak.
Saya tidak pernah percaya bahwa dukungan terhadap Ganjar dan Mahfud pada level seperti sekarang ini.
Kalau saya mendengar denyut nadi antusiasme dari masyarakat yang kita datangi setiap saat di daerah.
Tapi saya tidak ingin ya mengungkapkan ya banyak hal.
Karena buat saya, bagi mereka yang datang ikut kampanye, itu obvious mereka akan merasakan denyut nadi itu.
Jadi ini yang akan kita bawa ke MK.
Tapi sekali lagi persoalannya saudara-saudara, ini tidak semata-mata soal Ganjar dan Mahfud.
This is not a matter of winning or losing.
We are willing to lose kalau itu fair, kalau itu adil.
Karena asas pemilihan umum kita itu kan langsung, umum, bebas, rahasia, jujur, dan adil.
We don't want to lose kalau itu tidak adil dan tidak fair.
Jadi saudara-saudara, buat kami pertaruhan yang paling besar dari apa yang kita lakukan di MK ini adalah
Bagaimana kita menyelamatkan demokrasi?
Bagaimana kita menyelamatkan masa depan negeri ini.
Bagaimana kita menyelamatkan Indonesia.
Karena semua kalian masih muda-muda.
Dan apakah kalian mau punya masa depan yang tidak demokratis?
Apakah kalian mau punya masa depan yang tidak, ya?
Jadi tantangan kita bersama-sama adalah.
Membangun Indonesia yang lebih baik buat anak cucu kita. Mungkin Saya, Masister Tarigan. Saksikan program-program.